Nggak percaya kalau ada setan. Ya bener lah Ustadz, saya lihat sendiri dengan mata kepala.
Pundak lutut kaki saya sendiri. Serius, Ustadz. Beneran saya lihat. Udah, ah, mau setan mulu.
Ini anak ngeyel banget sih ah. Ayo masuk, masuk, masuk kamar.
Ampun, ampun.
Aku itu lagi tidur, tiba-tiba kau nyalain lampunya.
Bagaimana aku bisa tidur coba?
Najwa, Utami, kalian juga ngapain sih di kamar kami?
Afwan, Amalia, Najwa, Utami. Sekarang kita ndak bisa tidur.
Jadi kalian matiin lampunya.
Kau harus tahu sunnah Nabi apa.
Kata Nabi kan kalau kita mau tidur itu kan harus dimatikan lampunya.
Biar badan kita juga bisa beristirahat.
Itu sunnah Nabi.
Gak mau, Butet.
Kau itu bagaimana sih?
Aku mau tidur tak bisa tahu.
Lebih seru gitu.
Lampunya mati beneran.
Aku yakin ini pasti setan yang mati lampunya.
Jadi kagak enak.
Segala pakai lupa.
Lagi naruh duit. Ah, pikun, pikun.

Aduh, ini suaranya aneh banget.
Jangan jadi.
Aduh.
Tadi tuh ada ketan.

Gak ada yang namanya setan.
Nih, arwah yang gentayangan setelah meninggal itu nggak ada.
Itu biasa disebut jin dalam Al-Quran.
Seperti firman Allah dalam surat Al-A'raf ayat 27.
Jin dan pengikut-pengikutnya bisa melihat kalian dari mana pun.
Dari tempat yang kalian tidak bisa lihat.
Jadi seharusnya kita nggak bisa ngeliat mereka.
Ustazah. Aduh. Itu terus itu suara apaan, Ustazah?
Kalian diem dulu, dengerin suara siapa.
Itu suara merdu yang kalian kenal.
Coba lihat tuh di situ.
Masa
Nggak tahu.
Ternyata bukan hantu.
Butet kira hantu.
Ternyata bukan hantu.
Butet kira hantu.
Tapi sendirinya kabur.

Ya kan itu kan lagi takut sama Lia.
Udah gak ada hantu kan sebenarnya.
Hantu mah gak ada.
Adanya orang ketumbrang.
Tuh kan, ayo sekarang kalian semua minta maaf sama Positi karena udah nabrak Positi.
Tuh, tuh kan.
Gak apa-apa Ustazah.
Saya mau ke kamar dulu ya.
Cepet sembuh ya, Pok ya.
Tadi Trio Bemo ketakutan ya, Sun.
Kira-kira ada apa?
Haikal.
Mungkin ini cuman akal-akalan si Sobri doang, Kak.
Soalnya si Sobri itu punya berbagai cara biar gak ngelaksanain hukuman, Kal.
Mungkin gini nih, Kak.
Ayo, Kal.
Tunggu.
Cek cek dulu sekitar sini.
Barangkali ada yang sesuatu yang aneh.
Aku.
Jangan, jangan kabur, Sun.
Kita lihat dari pintu, oke?
Ya, kunci kak.
Sana aja.
Mendingan kita orang panggil ustadz aja.
Udah lah, Kal.
Kakek bukannya yang ketemu saya tadi siang ya, kakek?
Kita ketemu lagi.
Kalian santri di sini.
Kalian sudah sholat?
Ayo duduk sini bareng kakek.

di luar itu ada setan buku
Setan bungkuk.

Namanya ih ngeri.
Di luar itu ada setan bungkuk, terus dia pakai baju putih. Ih.
Sobri, emang setan keluarnya malam-malam ya?
Setan itu emang keluarnya tuh malam-malam.
Jadi ngeri nih.
Setan.
Itu bener banget, itu setannya.
Masa Ustadz Musa yang 3T alias tampan tiada tara begini dipanggil setan?
Dan.
Kalian akan saya makan.
Campur nasi anget.
Pakai kerupuk deh setengah mateng.
Eh, Indra, emang ada apa? Kerupuk setengah matang.
Ada dong, cek aja di warteg sebelah.
Trio Bemo udah mainnya udah.
Ini Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kalau kalian nggak mau keluar, Ustadz kasih hukuman bersihin WC.
Satu kampung.
Tiga, dua, satu.
Pakai bak lagi.
Apaan nih, apaan nih?
Ini jangan.
beluk beluk kayak ternyata habis begini
Merosot sarungnya.
Heran main tarik-tarik aja.
Lah, Pak Ustadz.
Kok ada di sini?
Kalian tuh kenapa pakai ngumpet di kolong segala?
Jadi gini, Ustadz.
Kita tuh takut, Bu.
Sama setan.
Jatuh lagi deh, melorot lagi di sarungnya. Ah.
Eh, kalian itu santriwan pondok pesantren Kunanta.
Kalau kalian memang beriman dan yakin sama kebesaran Allah.
Gak perlu takut sama yang namanya setan.
Kalau sama yang ini takut gak?
Cucu kakek itu mirip sekali.
Makanya kakek itu senang sekali.
Orangnya periang sama.
Terus sekarang rumah cucu sama anak kakek di mana?
Iya tuh, Kek.
kok ketawa kek emang ada yang lucu
Apaan sih? Kakek itu bukan lagi ketawa, tapi lagi nangis.
Pakai.
Sekarang kamu masuk kamar.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Mau jalan dulu ke masjid nih.
Mau buktiin omongan kamu.
Bener apa enggak di masjid itu ada setan?
Ustadz sih nggak percaya kalau ada setan.
Ya bener lah Ustadz.
Saya lihat sendiri.
Dengan mata kepala.
Beneran saya lihat.
Ayo masuk, masuk, masuk kamar.
Kayak ada suara orang deket.
Sampai jumpa lagi.